Atau kamu yang membunuh Roy?
Kenapa semua orang gak ada yang peduli sama gue?
Kenapa selalu Mbak Andin yang dipikirin?
Kenapa Mbak Andin? Nggak usah campur. Ya. Kamu campur. Andin, Andin. Andin.
Kamu lihat sekarang.
Kamu gak bisa maksa seenaknya.
Kamu punya istri.
Will.
Jangan kamu lupa.
Lebih baik kamu sekarang pulang.
Istri yang suka berbohong.
Aku akan bunuh diri.
Oh, mangga.
Tadi aku lagi cari papa di kamar, nggak ada.
Terus aku ke ruang tengah juga nggak ada.
Aku tanya Kiki sama Mirna, mereka juga nggak lihat.
Pak Surya ke mana?
Kamu lihat Pak Surya pergi ke mana nggak?
Iya sih, Pak Surya tadi pergi keluar.
Tapi Uya disuruh jangan bilang Bu Andin sama Pak Bos.
Kamu tahu Pak Surya pergi ke mana?
Kata Pak Surya ada keperluan mendadak.
Aku coba telepon papa deh.
Aku sayang banget.
Aku melakukan ini semua.
Kenapa jadi begini sih, Ma?
Andin pasti khawatir karena aku nggak ada di rumah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Papa kok nggak ada di rumah?
Papa tadi pergi ke kantor polisi. Papa.
Papa jenguk mama lagi, papa khawatir.
Papa kenapa nggak bilang sama aku sama Mas Al sih biar diantar?
Papa bisa sendiri kok.
Kamu gak usah khawatir ya.
Sekarang papa di mana?
Papa lagi duduk sendiri di Taman Karimun Permai di dekat kantor polisi.
Yaudah, Papa tunggu di sana ya.
Papa lagi ada di Taman Karimun Permai.
Abis ketemu sama mama di Praja.
Saya jemput ya. Aku ikut ya. Ya.
Kamu gak pernah bohong. Ini gak mungkin terjadi.
Tapi kalau soal Rena, kalau memang Rena.
Benar anak aku. Aku harus tanggung jawab. Aku.
Gak mungkin nelantarin dia.
Elsa, tunggu. Papa mau tanya sama
Menurut kamu, apa mama
Atau kamu yang membunuh Roy?
Kenapa semua orang gak ada yang peduli sama gue?
Kenapa selalu Mbak Andin yang dipikirin?
Kenapa Mbak?
Andin.
Ini.
Ini gak adil.
Obat udah Bapak kirim, Bu, ya.
Mudah-mudahan besok udah sampai.
Bapak pulang mungkin minggu depan, Bu.
Ibu jaga Alika baik-baik, Bu, ya.
Ya udah dulu, Bu, ya.
Urusan obat udah kelar.
Sekarang gue mau tinggal di mana ya?
Gue gak punya duit buat bayar kontrakan.

Aku

Lo itu kan?
Itu Sumarno bukan sih?
Sekarang saya harus candlelight dinner sama Jennifer.
Ren, kamu pulang jam berapa?
Masa mama makan malam sendirian lagi sih?
Dan kayaknya malam ini.
Aduh Ren, kenapa sih?
Kenapa kamu gak punya waktu buat diri kamu sendiri?
Hah? Itu bos kamu kok nyuruh kamu kerja terus toh?
Aduh, gimana sih?
Bukan, Ma, bukan.
Aku mau candlelight dinner sama Jennifer.
Kamu mau candlelight dinner sama Mbak Jen?
Aduh, itu sih mama setuju, Ren.